Ratusan mobil tua dari berbagai komunitas di wilayah Jawa Barat, DKI, dan Banten mengikuti kontes dalam ajang Suka Retro Bumi Klasik.
Di halaman gedung Widaria Kencana, Lingkar Selatan, Sukabumi.
Kendaraan yang didominasi keluaran tahun 1980-an ini juga ikut dimeriahkan dengan hadirnya mobil yang digunakan dalam film Dilan.
Sederetan mobil klasik dipajang begitu apik seperti kendaraan jenis sedan tahun 1980-an.
Milik Rangga Perdana dari komunitas pencinta mobil klasik asal Bandung.
Mobil ini digunakan dalam film Dilan pada beberapa waktu lalu.
Mobil berwarna biru dan terjaga orisinalitas ini menjadi daya tarik dalam ajang Suka Retro Bumi Klasik.
Di Gedung Widaria Kencana, Sukabumi, Jawa Barat.
Mobil ini menjadi ajang para pengunjung untuk berfoto lantaran film Dilan ini menjadi tren di kalangan remaja.
Bahkan, mobil tersebut kini naik pamor dan memiliki nilai jual yang sangat tinggi hingga mencapai ratusan juta rupiah.
Selain mobil Dilan, kontes mobil klasik ini juga menghadirkan kendaraan-kendaraan keluaran tahun 70-an hingga 80-an.
Kendaraan didominasi merek Corolla DX yang pada masanya dikenal sebagai kendaraan paling tangguh.
Kalau mobil ini.
Kalau touring jelas.
Original.
Nggak takut touring kita.
Kemudian kontes-kontes kita hadiri, dan yang terakhir paling berkesan itu pembuatan film Dilan.
Ini event pertama yang diadakan di Kota Sukabumi.
Kita mengumpulkan mobil-mobil tua dari seluruh Jabar, DKI Banten.
Maksud dan tujuan acara ini untuk mempersatukan para pecinta.
Penghobi dan penikmat mobil-mobil tua di seluruh Indonesia.
Khususnya di daerah Jabar, sama DKI, Banten.
Alhamdulillah para entusias dari luar animonya cukup bagus.
Yang datang peserta diperkirakan hampir 300 unit mobil dari berbagai sektor.
Yang kita undang ada 20 chapter.
Meski ajang ini merupakan yang pertama di Sukabumi,
Antusiasme peserta cukup banyak.
Datang dari wilayah Jawa Barat, Jakarta, dan Banten.